Kita sekarang langsung jalan aja ya. Kita cari Abi sampai dapat ya.
Saya kenal sama Abi.
Kalau Abi itu ketemu sama orang yang dia tidak kenal.
Dia pasti akan menjauh.
Ganteng ketemu lagi di sarang lebah.
Tebak mereka ngapain?
Lagi rebutan buat nganterin si lebah cari anaknya.
Yang satu Dokter Fahri, yang satu lagi Pak Bobi.
Ya, es Nutrisari Blewah.
Bobby ngapain sih siang-siang ada di sana?
Tahu dari mana dia bilang?
Apa Dewi ngadu juga ke Bobby?
mama gak suka aja
Mama kan gak sengaja lagi.
Kok gak usah berlebihan?
Beresin makanan kamu.
Ambil yang baru.
Mama mau ngurusin papa dulu.

Neng, kamu tunggu di sini ya.
Kalau Abi pulang, kamu jaga dia di sini.
Dan hubungin kita.
Yuk, Bu Dewi, kita jalan ya.
Wi.
Aku bisa minta bantuan banyak orang.
Supaya lebih cepat cari Abi.
Kalau kalian cuma berdua cari Abi.
Akan makan waktu lebih lama.
Bu Dewi, ini sekarang masih sore ya.
Kita masih punya waktu untuk cari Abi sebelum malam.
Kita nggak perlu bantuan dari banyak orang.
Kita perlu cari Abi sekarang.
Dia itu anak kecil.
Pasti dia ada di sekitar sini.
Urusan cari Abi itu urusan saya.
Saya punya hak juga karena Abi itu adalah pasien saya.
Itu bukan alasan yang tepat.
Dewi itu masih ipar saya.
Kalian berdua seperti ini hanya membuat saya semakin bingung.
Sama dokter Fahri.
Biar lebih gampang buat kamu untuk cari Abi.
Kok di reject sih?
Sayang, Mama harus pergi.
Kamu disuapin bibi dulu ya.
Ibu lihat ada anak ini nggak?
Main di sekitar sini.
Mbak, saya tanya, Mbak.
Ada lihat anak ini nggak di sekitaran sini?
Oh, nggak lihat, Mbak.
Di sekitar sini ada tempat bermain lain nggak?
Baik, makasih ya.
Gimana Bu?
Aku.
Aku
Kalau udah gelap.
Makin susah buat kita bisa nemuin Abi.
Abi tuh di luar sana sendirian loh.
Saya nggak kebayang nanti kalau ada orang jahat.
Yang mencoba untuk, aduh ya Allah.
Apa yang terjadi sama dia?
Ibu Dewi harus santai dulu ya.
Kalau kita lapor polisi juga.
Tetap aja mereka harus nunggu 24 jam.
Besok aja mereka baru bisa nyariin Abi.
Kita akan tetap cari Abi.
Bu Dewi harus istirahat sedikit.
Kita makan sebentar biar ada energi, punya tenaga.
Supaya kita bisa cari Abi terus.
Kamu harus istirahat.
Ya, Dewi kamu
Istirahat.
Kita ke mobil ya.
Tante Guru, bukannya tadi kita lewat jalan ini ya?
Hafal bener sih nih anak.
Gak tahu apa kalau aku lagi mikir.
Sebelum kita belajar, kita itu harus saling dekat dulu satu sama lain.
Oh iya, Abi juga kan belum jawab pertanyaan Tante Guru.
Kenapa Abi manggilnya Tante Dewi, bukan Mama Dewi?
Emangnya Tante Dewi belum ceritain ke Tante?
Iya, Tante Dewi tuh belum cerita sama Tante Guru.

Aku